Turun. Demam tingginya disebabkan karena pilek. Ada sedikit penumpukan lendir di saluran pernapasan.
Oleh karena itu Raisa harus dilakukan terapi uap. Bagus deh kalau begitu, Dok. Kami masih melakukan.
Observasi. Tadi kami memberikan obat melalui anus. Jadi malam ini Raisa istirahat di sini dulu ya, sampai
Observasi kami selesai. Baik, Dok, terima kasih, Dokter. Sama-sama. Kalau begitu saya permisi dulu ya. Cepat sembuh ya.
Suster mau ikut ke dalam. Pasien harus segera diperiksa oleh dokter. Setelah pasien stabil, kita akan.
Memberitahu keluarga pasien. Permisi. Beban ini berat buat Lura. Dan gue berusaha banget untuk meringankannya.
Bu, Ibu ngapain sih di mari? Dingin tahu, Bu. Saya lagi nunggu Tiara, Po.
Dia baru jenguk Radit di rumah sakit. Saya juga kepikiran kondisinya Radit.
Kondisinya pasti mengkhawatirkan.
Tiara sampai belum pulang.
Mas Raditnya sih insya Allah gak kenapa-napa kok, Bu. Yang penting kita di mari berdoa. Biar
Cepat sembuh, ya.
Entah kenapa, perasaan ini juga ikutan gak tenang. Ya udah ya, Bu. Yuk, masuk yuk ke dalam yuk.

Aduh, Non, ini anak lagi sakit kok malah bahas yang lain toh. Yang penting Raisa ini sembuh dulu.
Di.
Sudah turun.
Demam tingginya disebabkan karena pilek.
Ada sedikit penumpukan lendir di saluran pernapasan.
Oleh karena itu Raisa harus dilakukan terapi uap.
Bagus deh kalau begitu, Dok.
Kami masih melakukan observasi.
Tadi kami memberikan obat melalui anus.
Jadi malam ini Raisa istirahat di sini dulu ya.
Baik dok, terima kasih dokter.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Cepat sembuh ya.
Bagaimana kondisi anak saya setelah operasi, dok?
Ada kemajuan apa, Dok?
Tapi memang tetap harus diawasi dengan ketat.
Karena bisa saja kondisinya tiba-tiba menurun.
Pasien bisa ditengok.
Sebentar saja ya.
Ya udah.
tiara masuk ya
Om.
Tante, Tiara masuk ya.
Kamu gak usah.
Masuk lihat Radit.
Kamu tahu kan kondisi Radit sekarang seperti apa?
Jangan nambah masalah.
Sekarang yang jadi prioritas kita itu Radit.
Jadi kita pikirin dia.
Sabar ya, Tiara.
Semua akan baik-baik aja, Nak. Semoga.
saya nggak ada diri
kau kalau kedekut
aku pun absurd
Kuat kayak dulu lagi.
Mama gak bisa hidup tanpa kamu.
Gak cuman mama yang butuh kamu.
Perusahaan juga butuh kamu, Dit. Dit.
Kamu harus kembali seperti dulu.
Kami semua butuh kamu, Din.
Kamu satu-satunya harapan Mama, Dit.
Kalau kamu gak ada.
tuhan yang mengejar
Alhamdulillah ya Non.
Raisa udah ndak pucet lagi.
Mbok juga khawatir banget loh.
Pegang Aisyah dulu ya.
Ya udah, Mbok, Sus, jagain Raisya dulu ya.
Aku urusin admin rumah sakit dulu.
Biar Raisya bisa segera pulang.
Soalnya kan mereka.
Masih jagain Kak Radit.
Makasih ya, Sus.
Ma, bagaimana kondisi Radit?
Sekarang giliran Tiara yang masuk ya.
Kamu gak perlu lihat Radit ke dalam.
Dia butuh istirahat dan ketenangan.
Perut kamu gak apa-apa kan?
Gak apa-apa lah, Pa.
Lagian ngapain juga ditanyain?
Ada hal yang lebih penting yang harus kita pikirin.